Informasi pertama di CNN Indonesia Update datang dari Korea.
Presiden Korea Selatan Moon Jae-in mengatakan bahwa pertemuan dirinya
Dengan pemimpin Korea Utara dalam KTT di Pyongyang.
Bertujuan untuk menemukan kesetaraan antara Amerika Serikat dan Korea Utara.
Presiden Moon rencananya tiba di Pyongyang pada Selasa esok hari.
Untuk melangsungkan pertemuan ketiganya dengan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
KTT antara Korea ini digelar di tengah ketidakpercayaan terhadap komitmen Kim Jong-un.
Terhadap kesepakatan denuklirisasi di Semenanjung Korea pada KTT Singapura Juni lalu.
Presiden Moon mengatakan persoalan denuklirisasi akan dapat terselesaikan dengan cepat.
Jika Presiden Trump kembali bertemu dengan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
KTT kedua pemimpin Korea mendatang akan kembali menguji peran Presiden Moon atau Presiden Moon.
Sebagai sosok mediator dalam perundingan denuklirisasi antara Pyongyang dan Washington.
Kita ke informasi selanjutnya setelah kabarnya beredar di kalangan pengguna media sosial.
Pengelola aplikasi Path resmi mengumumkan rencana penutupan layanannya tersebut.
Melalui akun Twitternya, pihak Path memberikan konfirmasi.
Mengenai rencana penutupan jejaring sosialnya.
Yang akan dilakukan pada tanggal 18 Oktober 2020.
Di laman resminya, Pat juga mengunggah tulisan berjudul The Last Goodbye.
Dalam tulisan itu, Path mengumumkan penutupan aplikasi akan dilakukan secara bertahap.
Pada pertengahan November mendatang, Path akan menutup seluruh layanan customer service-nya.
Para pengguna masih bisa mengunduh semua konten yang pernah diunggah ke aplikasi Path.
Seperti foto, video, dan juga tulisan.
Legenda sepak bola Swedia.
Zlatan Ibrahimovic mencatatkan gol ke-500 sepanjang karirnya.
Gol bersejarahnya tersebut ia cetak ketika timnya Los Angeles Galaxy.
Dikalahkan oleh Toronto FC pada lanjutan MLS Sabtu waktu setempat.
Zlatan mencatatkan gol tendangan voli indah di menit ke-43.
Dan membuat seisi stadion bertepuk tangan.
Meski di akhir pertandingan Galaxy kalah 5.
Namun mereka tetap memberikan penghormatan atas gol ke-500.
Dari Zlatan. Galaxy membuatkan.
Animasi perjalanan gol-gol Zlatan.
Sepanjang karirnya sejak membela.
FC Malmo hingga kini berkarir.
Di Amerika Serikat.